Dengan mengenakan baju tahanan Polda Metro Jaya.
Pelaku bernama Faisal Marasabessy dihadirkan ke depan media oleh Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Tim penyidik telah menetapkannya sebagai tersangka kasus penganiayaan dengan pemberatan.
Dalam video yang beredar di media sosial, pelaku melakukan kekerasan terhadap Justin Frederick.
Putra anggota DPR RI Indah Kurniawati, Sabtu kemarin.
Akibatnya korban mengalami luka di bagian wajah dan harus mendapatkan perawatan.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya menjelaskan.
Peristiwa tersebut berawal ketika korban yang mengendarai mobil sedan disalip dari bahu jalan mobil pelaku.
Karena kurang hati-hati, mobil yang dikendarai pelaku menyerempet mobil korban.
Korban yang tak terima kemudian meminta pertanggungjawaban.
Namun pelaku tersulut emosi.
Justru naik pitam hingga terjadi aksi penganiayaan.
Terkait plat nomor khusus B 1146 RFH yang digunakan pelaku.
Polisi menemukan bahwa plat yang digunakan merupakan nomor palsu.
Plat nomor tersebut terdaftar untuk jenis mobil sedan.
Sehingga penyidik setelah melakukan pemeriksaan.
Menetapkan satu orang sebagai tersangka atas nama Faisal Marasabessy.
Kemudian pasal yang disangkakan adalah pasal 351 KUHP.
Dan atau pasal 170 KUHP.
Tersangka Faisal Marasabessy adalah putra salah satu ketua sayap organisasi pejuang Bravo 5.
Ormas ini berdiri 2 tahun lalu.
Diawali sebagai kelompok pendukung Jokowi Ma'ruf saat Pilpres 2004.
Dewan Pimpinan Pusat Organisasi Masyarakat Pejuang Bravo.

Perbuatan tersangka di luar tanggung jawab organisasi.
Mereka mendorong kasus ini diproses sesuai dengan hukum yang berlaku.
Poin penting. Yang pertama bahwa kejadian tersebut
Di luar dari tanggung jawab Bravo 5 sebagai organisasi.
Karena yang bersangkutan berada di waktu dan tempat tersebut.
Dalam kegiatan personal.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Pelaku meringkuk di tahanan Polda Metro Jaya.
Dan dijerat pasal 351 dan pasal 170 KUHP.
Dengan pidana paling lama 9 tahun penjara.
Badru Jamal, Jakarta.